Lihat Om Mirza nggak? Om Mirza? Om Mirza kagak kelihatan dari tadi. Nggak tahu ke mana.
Itu dia. Biasanya kan di sini nongkrong sama Om. Iya, Dek, biasanya di sini. Tapi beberapa
Hari ini dia nggak ke sini. Oh yaudah, makasih Om. Oh iya deh. Aduh, mana? Tapi yang menjadi perhatian saya adalah Intan.
Dia anak kecil yang sangat butuh sekali sosok seorang ibu. Tapi sepertinya ibunya Intan pernah.

Dan sudah seharusnya dia menghabiskan waktu bersama anaknya. Ya, saya mengerti. Oh ya, dan.
Satu lagi yang menjadi perhatian saya adalah kelihatannya temannya Intan itu sangat dekat.
Sekali dengan ibunya Intan. Kamu nggak tahu, temennya Intan itu Tiara, anak saya. Oh ya? Jadi
Temennya Intan itu Tiara, anak kamu, Ardi. Ke mana aja kamu?
Sampai Tiara segede gitu kamu gak tengok. Sorry, sorry, sorry.
Mama sekarang minum obat dulu ya.
Tante, aku ambil minumnya dulu ya, Tante.
Mama istirahat ya. Kata dokter, kalau mama mau cepat sembuh, mama harus istirahat. Iya, Tante.
Tante istirahat aja dulu. Kan Tante udah minum obat. Kalau diperhatiin sama kalian berdua.
Kayaknya akan cepat sembuh. Amin.
Tiara, sebaiknya kita keluar. Mama kan udah tidur.
Baiklah anak-anak, sambil kalian mengerjakan tugas,
Bapak mau tanya nih.
Kira-kira kelas ini mau buat apa?
Untuk acara Pekan Budaya nanti.
Ada yang punya ide?
Makan budaya itu seru kok.
Dari berbagai macam daerah.
Ya, berarti aku nggak bisa jualan dong di sekolah.
Intan, kamu tuh yang dipikirin jualan mulu deh.
Bikin kue buat pekan budaya kan pakai uang kas.
Kalau Intan yang bikin, dia tetap bisa dapat uang.
Karena kita yang beli kue dari dia.
Pak, gimana kalau kita jualan kue?
Tapi kuenya dibikin sama Intan, Pak.
Bagus juga. Iya, itu ide yang bagus.
Kamu sanggup buat kue dalam jumlah yang banyak?
Ya sudah, kalau begitu.
Untuk acara Pekan Budaya nanti.
Kita menjual kue buatan Intan.
Kok gak ketemu sih?
Biasanya kan ada di sekitar sini.
Mana ya Om Mirza?
Om Mirza. Aku tanya ah.
Om, lihat Om Mirza nggak?
Mirza.
Mirza kagak kelihatan.

Gak tahu ke mana tuh dia.
Iya, Dek, biasanya di sini.
Tapi beberapa hari ini dia nggak ke sini.
Oh yaudah, makasih Om.
Aduh, mana sih?
Yaudah Pak, kita duluan.
Aku dari tadi nyariin Om Mirza loh.
Enggak, Om, tapi aku punya kabar gembira.
Wah, kabar gembira apa nih?
Nanti ada pekan budaya di sekolah.
Terus teman-teman setuju.
Kalau nanti pas di Pekan Budaya.
Kue.
wah bagus ya
Bang.
wah bagus ya
wah bagus ya
wah bagus ya
wah bagus ya
wah bagus ya
Terus Om Mirza bisa bantu apa nih?
Tolong beliin bahan-bahan kue ya, Om.
Yang banyak banget.
Tadi bilangnya kabar gembira.
Itu sih gembira buat Intan.
Bukan buat Om Mirza.
Yaudah, nanti Om beliin ya.
Yaudah kita pulang yuk.
Ayo, sayang. Iya, yang ini ya. Boleh bikin tuh.
Di sekolah ada pekan budaya loh, Pa.
Kelasnya Tiara juga ikutan.
Makanya Tiara harus siap-siap dari sekarang, Pa.
Yang Papa tahu itu seru loh.
Ada bazar makanan tradisional ya.
Terus ada permainan-permainan tradisional juga.
Tahun lalu yang Papa ingat.
Kalau nggak salah orang tua murid boleh ikutan main.
Tahun sekarang gimana?
Boleh kok, Pa. Papa bener.
Makanya, Pak, kalau Tiara telat pulang sekolah,
Papa nggak usah cariin.
Soalnya Tiara lagi sibuk buat nyiapin makanan tradisional.
Sama teman-teman juga.
Ih, ponakan tante yang satu ini nih ya.
Iya dong, Tante.
Biar tahun ini.
Pekan budaya di kelas Tiara berhasil.
Ini undangannya, Pak.
Diundang semua ya?
Papa, Oma, Tante Maya juga diundang.
Ya udah kalau gitu.
Oma pasti dateng.
Tante pasti datang ke acara Pekan Budaya di sekolah kamu.
Jadi semua ikut datang dong?
Mas, saya boleh bantu, Mas?
Soalnya saya butuh pekerjaan, Mas.
Oh, ada. Coba deh kamu turunin kardus-kardusnya.
Itu dari truk.
Iya, makasih, Mas.

Emang udah tobat ya? Lah, kenapa emangnya? Hati-hati.
ya sih kan
Kemarin aja toko gue.
Oh, begitu ya.
Woi teman-teman.
Sini pada ngumpul sini.
Mau tahu nih?
Dasar emang nih.
Nggak tahu diri.
Insaf juga deh ya preman.
Ada-ada aja lo.
jangan pegang pegang barang gua
Lu lagi diem.
Angkat nih barang cepat.
Acara pekan budaya dia sebentar lagi.
Tapi gimana gue bisa beliin bahan-bahan kuenya?
Kalau gue gak punya duit kayak gini.
Gimana caranya kalau aku mau buat kue? Orang bahan-bahannya gini nggak.
Sebentar ya, Tiara.
Telepon dari Tiara.
Kamu kapan mau bikin kue buat pekan budaya nanti?
Biar aku bantuin.
Kalau Tiara tahu kalau Om Mirza belum beliin bahannya,
Pasti dia bakalan beli bahannya.
Padahal Om Yesa udah.